Proyek KTP elektronik ternyata menimbulkan permasalahan baru.
Sederet nama tersandung kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Yang merugikan negara hingga triliunan rupiah.
Proyek KTP elektronik sebenarnya dilatar belakangi sistem pembuatan KTP konvensional Indonesia.
Yang memiliki sejumlah kelemahan.
Lalu apa sebenarnya manfaat dan keunggulan KTP elektronik?
Dibandingkan kartu penduduk konvensional.
Gandakan dan dapat dipakai sebagai kartu suara dalam pemilu dan pilkada.
Di dalam iktp terdapat nomor induk kependudukan atau NIK.
Yang menjadi dasar penerbitan paspor, SIM, NPWP, polis asuransi,
Sertifikat tanah, dan penerbitan dokumen identitas lainnya.
Nomor induk kependudukan yang ditentukan dan dikelola oleh Dirjen Kependudukan.
Dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri ini.
Memuat informasi mengenai tempat di mana NIK diterbitkan.
Tanggal lahir pemilik, dan nomor urut registrasi.
Sesuai waktu kelahiran yang sama dalam satu wilayah.
Iktp juga menyimpan identitas digital pemiliknya.
Berupa data sidik jari atau biometrik.
Yang dimasukkan dalam chip yang dilindungi dengan keamanan pencetakan.
Dengan beragam manfaat dan kecanggihan yang dimiliki iktp,
Sayangnya, mega proyek yang dimulai pengadaannya sejak tahun 2011 ini.
Hingga saat ini masih memiliki banyak kekurangan.
Mulai dari belum terintegrasinya data dengan seluruh layanan berbasis sistem informasi.
Identifikasi data digital yang belum maksimal.
Hingga banyaknya warga yang belum menerima iktp.
Ruli Kurniawan, Jakarta.